Asian Games 2018 telah usai, para atlet mulai meninggalkan tanah air dan kembali ke negara asalnya.
Bandara sudah mulai dipadati oleh para atlet.
Nah, di antara ribuan atlet tersebut terselip cerita dari Bang Badar.
Ia adalah atlet handball asal Irak yang tingkahnya cukup menghibur.
Dialah Bader Aldin, atlet handball asal Irak.
Tingkahnya menggoda petugas imigrasi di bandara dengan menggunakan bahasa Indonesia ini jadi viral beberapa waktu lalu.
Tak hanya bercanda menggoda petugas, ia pun terlihat mampu menyanyikan lagu Indonesia Raya.
Aksinya ternyata bukan cuma saat akan bertolak ke Irak.
Keramahan masyarakat Indonesia rupanya sudah membekas di hati Nasser.
Saat masih di Wisma Atlet, ia terekam menyanyikan Indonesia Raya bersama sejumlah relawan.
Sampai-sampai di kawasan Wisma Atlet pun reputasi keramahan dan tingkah kocaknya sudah terkenal di kalangan.
Relawan maupun atlet negara lain.
Khususnya warga Indonesia, memanggilnya dengan panggilan Bang Badar.
Bang Badar hanya satu di antara ribuan atlet yang selama 2 pekan menghabiskan waktunya di Indonesia untuk mengikuti rangkaian Asian Games 2018.
Kini para atlet sudah pulang ke negara asalnya.
Hingga Senin, atlet dan ofisial terus berdatangan ke Bandara.
Soekarno-Hatta untuk kembali ke negaranya masing-masing.
Pihak Imigrasi Bandara Soekarno-Hatta mengatakan pihaknya akan terus memantau kepulangan para kontingen dan official Asian Games.
Dan sudah menyiapkan 28 counter untuk mengantisipasi terjadinya penumpukan.
Bahkan dalam waktu 10 detik, para kontingen sudah bisa menyelesaikan pemeriksaan dokumen.
Selasa 4 September hari ini diperkirakan jadi puncak arus balik bagi para atlet pulang ke negara asal.
Tak sedikit atlet atau ofisial yang memperpanjang kunjungan di Indonesia untuk sejenak berlibur di Jakarta maupun daerah lainnya seperti Bali.